Pihak Istana Kepresidenan mengatakan Presiden Joko Widodo telah mengetahui perihal adanya surat terbuka yang disebut dikeluarkan oleh kelompok yang mengaku sebagai Tentara Pembebasan Nasional Papua Barat atau TPNPB.
Sekretaris Kabinet Pramono Anung menyebut isi surat tersebut tidak mewakili rakyat Papua.
Menurut Pramono, untuk menjadi sejahtera, pembangunan infrastruktur dibutuhkan seluruh rakyat Papua.
Sebaliknya, isi surat terbuka yang menyatakan Papua tidak butuh pembangunan infrastruktur dinilainya sebagai hal yang tak menginginkan Papua maju dan sejahtera. Selain.
Selain pulang kampung, ya, yang paling butuh infrastruktur adalah rakyat Papua.
Karena bagaimanapun kesejahteraan bagi seluruh rakyat Indonesia, terutama bagi masyarakat Papua ini sangat diperlukan.
Kalau kemudian katakanlah siapa pun yang menyatakan itu, menyatakan tidak butuh rakyatnya disejahterakan.
Itu semakin menunjukkan bahwa mereka tidak ingin masyarakat Papua menjadi semakin sejahtera. Tapi mengenai surat itu Presiden sudah tahu? Sudah tahu, tapi kita tidak terlalu ini karena orangnya juga nggak tahu siapa yang menulis surat itu. Dan sekarang ini kan.